Warga di Jepang kini telah memadati tempat evakuasi setelah adanya kekhawatiran gempa susulan yang mengguncang Kumamoto dan Oita Jepang pada Sabtu kemarin.
Menurut pihak otoritas Jepang, sedikitnya 41 orang dilaporkan tewas dan sekitar 180 ribu warga berhasil dievakuasi ke lebih dari 800 tempat perlindungan.
Gempa tersebut juga dilaporkan telah mematikan air dan listrik, menyebabkan tanah longsor, serta jalanan dan gedung hancur.
Hingga saat ini sekitar 25.000 pasukan Jepang telah dikerahkan di wilayah itu untuk memberikan pertolongan dan bantuan.
Sementara itu, warga Kumamoto mengungkapkan rasa khawatir atas keselamatannya setelah terjadinya gempa susulan yang melanda wilayahnya di mana hampir seluruh bangunan dan infrastruktur di sana runtuh dan rusak parah.